Kami permisi dulunya, Bu.
Sebentar, Kum. Saya juga harus ada konsultasi mengenai Edward.
Edward mah tidak ada masalah, Ceng.
Kalaupun ada masalah ya kamu lebih baik konsultasi sama Mas Suha.
Potnya jadi jatuh.
Kayak anak kecil suka tarik-tarikan.
Saya permisi ya, Bu.
Bu, kalau gitu saya permisi juga ya.
Mau emak berubah pikiran lagi?
Enggak, mak.
Mak cantik deh.
Tapi uang jajannya Aceh nggak dipotong kan?
Rasa setia kawan sama sahabat-sahabatnya itu.
Salut sama dia.
Aja dulu ah.
Bentar, bentar.
Yuk.
Udah.
Saya teh seperti Jaka Tarub yang sedang melihat bidadari turun dari kayangan dan mandi di telaga.
Matanya segar pisan, Bu.
Ada selendangnya nggak ya?
Assalamualaikum, Bu Guru.
Silahkan masuk, Pak.
Apa kabar, Bu Guru?
Alhamdulillah, jaga kesehatan ya, Bu.
Kasih salam atuh, Kum.
Silahkan masuk, Pak.
Maaf Bu Guru Yola, pagi-pagi sudah mengganggu.
Ada yang bisa saya bantu?
Saya mau mengklarifikasi, Bu, masalah.
Kenapa Jennifer harus dipisahkan sama papahnya Idoi?
Bukan memisahkan antara anak dan bapak, Pak.
Tapi saya itu memberikan
Sekat pemikiran itu apa nya?
Atuh kum, cetek banget sih pikiran kamu.
Masa begitu aja nggak ngerti?
Thank you.
aku mau pergi
Ya.
Begini Pak Akum, pada dasarnya itu.
Jennifer cara berpikirnya tuh normal seperti anak lainnya.
Oh.
Itu.
jennifer itu ten normalnya
Kum.
tidak saya mau pergi
tidak saya mau pergi
Normal.
Perubahan pola pikirnya itu terjadi karena Jennifer itu berusaha untuk memahami papanya.
Tuh, Kum, paham kan?
tuh kum paham kan
Jadi Jennifer itu harus dikeluarkan dulu dari papanya.
Kemudian dikembalikan lagi ke track awalnya.
Kamu kayak Ipin Ipin.
Saya aku.
Pak, warga Ciraos ini sangat menyenangkan.
Bu guru juga walaupun bukan warga Ciraos menyenangkan.

Jadi harus dikembalikan ke track awalnya, Kum.
Ya. Nggak paham.
Juga.
Tuh, kan aku tuh suka begitu, Bu Guru.
Agak keras kepala, susah dikasih taunya.

Jadi Jennifer melakukan itu karena dia sayang sama papanya.
Bukan, Kum. Kamu teh salah paham.
Ya betul kamu kum, yang penting jangan sampai salah paham.
Jennifer melakukan itu karena sayang sama papanya ya.
Tepat sekali, Kum.
Begitu memang adanya.
Lihat saja hasilnya.
Hanya Jennifer yang bisa berkomunikasi baik dengan Pak Idoy.
Karena dilandasi oleh rasa kasih sayang yang begitu besar terhadap papanya.
Iya betul, Pak.
Kasih sayangnya itu sangat luar biasa.
Makanya Jennifer itu berusaha untuk merubah pola pikirnya.
Untuk bisa memahami papanya.
Kenapa Ceng kamu?
Ada laler ya tadi ya. Kayaknya.
Konsultasi ini sama Bu Guru Yola.
Debbie udah makin lama makin gak bener.
Ini bukan pekerjaan yang mudah untuk memisahkan mereka.
Karena perlawanannya itu datang dari Jennifer, bukan dari Pak Idoy.
Karena Jennifer lebih muda.
Karena Jennifer itu sengaja merubah tracknya, Pak.
Nanti saya juga akan bicarakan dengan Bu Dokter Clara.
Ibu guru kenal Dokter Clara?
Ya sudah kalau begitu saya akan coba bicara sama Idoi untuk memberikan pemahaman kepada dia.
Terima kasih Pak Akum, support dari teman-temannya itu akan sangat membantu.
Iya, Bu Guru. Saya selalu support teman-teman saya.
Kalau begitu kami permisi dulunya, Bu.
Sebentar, Kom. Saya juga harus ada konsultasi mengenai Edward.
Edward mah tidak ada masalah, Ceng.
Kalaupun ada masalah ya kamu lebih baik konsultasi sama Mas Suha.
Maafnya Bu, potnya jadi jatuh.
Kayak anak kecil suka tarik-tarikan.
Saya permisi ya, Bu.

terima kasih pak
Bu, kalau.
terima kasih pak
terima kasih pak
Ya.